Ya, antri, Tang, antri.
Ronaldo main sendirian ya.
Kok sepi banget, cuma ada Ronaldo doang.
Orang-orang pada di rumah Pak Imin.
Ada artis di rumah Pak Inin.
Dokter mau lihat ke sana?
Kayaknya saya ikut aja deh.
Dipikir-pikir di rumah juga sepi, gak ada orang.
Saya males sendirian.
Yaudah, saya ambil tas dulu ya.
nanti karena dia mau datang ke ciraos
Stella kan? Iya, penasaran. Udah ketahuan.
Kamu kok. Kamu tuh. Kamu juga pakai pura-pura lagi.

Stella, harta warisan. Ah, males, Ceng. Sombong orangnya. Stella itu sama.
Sama Ivana sombong. Ntar saya.
Ciraos, Kum. Kamu mau nonton juga, Doi? Mau, Ceng. Tapi saya bingung mau nonton di rumah siapa. Kum, di rumah kamu aja ya.
Pokoknya dia mah jagain warung kopi aja.
Dia teh ponakan Neng.
Siapa juga yang suka genit-genit, Akang.
Gak usah senyum-senyum nanti.
Matanya teh gak usah ngelirik-ngelirik.
Kos, biar Uwa aja yang bikinin.
Kirain teh warungnya ditutup, Kang.
Tutup.
Kan kamu teh.
Warung saya teh buka tiap hari, sob.
Tadi teh di balai desa geger.
Dengar berita kedatangan Stella ke Ciraos.
Nah, sekarang di rumah Inin.
Stella.
Neng mau ke sana ah.
Mau ketemu sama dia.
Sekalian Neng teh mau minta dia ngelus-ngelus perut.
Neng, biar anak kita menjadi artis.
Ya udah, Neng.
Mau ke sana.
Mama jangan genit-genit di sini aja.
Gak usah nyusul.
Wak, saya pergi dulu ya, Wak.
Pokoknya nanti kalau Kang Koswara genit-genit marahin aja.
Ya, makasih, Pak.
Gak usah khawatir atuh, Ce.
Kang Kos mah orangnya baik.
Kamu mah temennya.
Pasti aja kamu belain Kang Koswara.
Pergi dulu ya.
Mau ketemu sama Stella.
jangan genit genit ya kang
neng pergi dulu ah assalamu'alaikum
Kira apa aja yang diomongin, Pak?
Benar, di dalam ada Stella, pemain sinetron Harta Warisan.
Saya mau ketemu, Kang. Tahan, Kang. Mau ketemu.
saya mau ketemu kang
ya sabar dulu kang
Saya mau ketemu.
Ya, tapi sabar dulu.
Ya, nanti.

anda tidak sihat
saya sih i stand danck assess
Yang benar.
Di dalam. Ya antri Tang, antri. Saya mau minta foto. Ya Sep, antri. Saya mau minta foto. Udah. Ini lagi. Tertib, tertib, tertib.
Memang selalu kayak gini ya, Pak? Biasa, orang kampung, norak. Ah. Sabar, Komandan. Ini talinya, Komandan.
Kalian ikat di sini dong, Sen. Ah, lama. Ya, iya, kok begini? Ini batas kalian. Kalian tidak boleh melewati batas ini. Saya teh cuma mau minta tanda tangan. Iya, cuma minta tanda tangan. Saya juga mau.
Foto. Kalau kami tidak bisa mendekat, gimana kami bisa minta tanda tangan? Kita terobos masuk aja.
Ayo, ayo, ayo.
Banyak artis yang melakukan kesalahan tidak perlu. Pada masyarakat lapisan bawah, mereka itu
Mereka menjilat, cari muka. Padahal yang nonton sinetron itu orang-orang bawah. Orang-orang atas.
Mah nontonnya TV kabel, TV bahasa Inggris, bahasa Prancis.
Seharusnya Stella nggak boleh sombong sama orang-orang bawah. Karena mereka Stella bisa ngetop.
Tapi males, Eyang. Saya kan harus jaga image. Benar. Tapi caranya, Stella harus dekat dengan penonton.
Stella. Makanya Stella harus ramah dengan mereka.
Pak Kamtib, sebentar aja saya minta foto.
Iya, Pak Kamtib. Telanya udah keluar? Tidak tahu, saya juga lagi nunggu nih lama.
Udah mulai rame ya, Pak? Segini mah belum seberapa. Nanti mah bisa lebih rame lagi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Yola. Ya. Pada mau ke mana, Bu? Kok bawa Ronaldo? Bu Yola lagi sibuk nggak?
Enggak, Bu, emang kenapa? Kita ketemu artis yuk, Bu. Ada di rumahnya Pak Imin katanya. Artis.
Siapa, Bu? Itu, Bu, Stella Harta Warisan. Oh, gitu. Ya sudah, boleh, Bu. Sebentar ya, Bu, saya beresin dulu ininya. Iya.